Setelah melakukan penggeledahan selama 2 hari,
Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK.
Menyita 6 mobil mewah dan 5 jetski.
Seluruh barang bukti tersebut untuk sementara.
Dititipkan di Polsek Magersari, Mojokerto.
Inilah 13 barang bukti yang disita oleh.
Komisi Pemberantasan Korupsi.
Setelah melakukan penggeledahan selama 2 hari.
Di Kabupaten Mojokerto.
Barang bukti yang disita KPK di antaranya.
Mobil mewah, 5 jet ski, dan 2 sepeda motor baru.
Dari 6 mobil, 2 di antaranya sering digunakan.
Untuk melakukan kegiatan kedinasan.
Di antara enam mobil, dua mobil disita dari rumah pribadinya.
Di Desa Tampung Rejo, Kecamatan Puri,
Kabupaten Mojokerto pada Kamis dini hari.
Sedangkan 5 jet ski disita dari
Villa pribadi Bupati Mojokerto.
Di Dusun Treceh, Desa Sajen,
Kecamatan Pacet, Kabupaten Mojokerto.
Seluruh kendaraan yang disita nilainya
Di atas 1 miliar rupiah.
Dan saat ini dititipkan di Mapolsek Magersari.
Kita menggeser barang-barang hasil sitaan ini.
Dari Pacet, dari salah satu lokasi.
Yang dimiliki oleh yang diperiksa.
Kemudian kewajiban kami hanya
Mengawal dan juga sampai dengan.
Selain kendaraan pribadi,
Komisi Pemberantasan Korupsi juga.
Menyita sejumlah uang dari rumah kediaman.
Bupati di Desa Sajen, Kecamatan Pacet, Mojokerto.
Saat ini uang tersebut dititipkan.